Kuasa hukum Kivlan Zen, Juju Purwantoro menyebut kliennya sudah ditetapkan sebagai tersangka karena kepemilikan senjata api ilegal.
Kiflan Zen dijerat dengan Undang-Undang Darurat Nomor 12 Tahun 1951 tentang senjata api.
Juju Purwantoro menjelaskan Kiflan Zen mengetahui tiga tersangka dalam kerusuhan dari kegiatan seminar dan diskusi publik.
Sementara satu tersangka lagi dikenal kliennya karena pernah menjadi supir pribadi Kivlan selama 3 bulan.
Meski mengetahui empat tersangka dalam kerusuhan 22 Mei 2019, Juju menegaskan Kivlan tidak memiliki keterkaitan dengan aksi mereka.
Kivlan juga tidak terkait dengan rencana pembunuhan empat tokoh nasional.

Juju mengakui bahwa Kiflan Zain mengetahui 4 orang tersangka yang sudah ditetapkan oleh pihak kepolisian.
Memang dari dalang kerusuhan itu polisi sudah menetapkan 6 tersangka yang masing-masing berinisial HK, IR, TJ, AF, AD, dan AZ.
Dan untuk tersangka yang bernama Army atau AZ ini dia diketahui pernah bekerja sebagai supir pribadi Kiflan Zen.
Dan Juju Purwanto juga menegaskan bahwa meskipun kliennya terjerat.
Dalam kasus kepemilikan senjata api ilegal, namun dalam BAP yang ditandatangani itu tidak ada bukti apa pun yang menunjukkan Kiflan Zen itu memiliki ataupun menguasai senjata api.
Karena memang diketahui yang memiliki senjata api itu adalah tersangka yang bernama Army.
Dan Army ini memang memiliki senjata api dan tadi ketika dikonfirmasi kenapa Army bisa memiliki senjata api.
Juju Purwantoro, kuasa hukum, menyebutkan kebetulan.
Sebelum berprofesi sebagai supir pribadi Kiflan Zen, Army ini memiliki usaha jasa pengamanan.
Mungkin karena ia berprofesi atau memiliki usaha jasa pengamanan inilah ia akhirnya memiliki senjata api.
Namun ketika Kiflan Zen mengetahui bahwa Army ini memiliki senjata api, Kiflan Zen sudah sempat menegur Army agar segera mengurus proses perizinan kepemilikan senjata api.
Karena Kiflan Zen sudah mengingatkan di Indonesia siapa pun yang memiliki senjata api itu harus memiliki izin dari pihak berwajib.
Itulah sebabnya Juju Purwantoro menegaskan senjata api itu dimiliki oleh supir pribadinya, oleh Army, bukan dimiliki oleh Kiflan Zen.
Dan bahkan Kiflan Zain tidak memiliki dan tidak menguasai sama sekali senjata api yang dimiliki oleh Army.
Dan oleh sebab itulah Jujur Purwantoro menyebut pihak kepolisian tidak memiliki bukti bahwa Kiflan Zen memang memiliki senjata api.
Dan terkait pemeriksaan untuk sore hari ini, tadi pengacara Kiflan Zen yang lain yaitu Sutawidia.
Tadi sekitar pukul 15 ia datang ke Ditreskrimum Polda Metro Jaya.
Ia mengatakan bahwa Kiflan Zain sudah diputuskan akan ditahan selama 20 hari ke depan.
Dan sore ini atau malam nanti itu nanti akan diperiksa kesehatannya di Bidokes Polda Metro Jaya.
Dan setelah itu nanti akan dipindahkan ke Rutan Guntur di Setiabudi.
Namun hingga sampai dengan sore hari ini belum ada pergerakan ataupun tanda-tanda.
Kiflan Zen akan keluar dari gedung Ditkrimum Polda Metro Jaya.
Tadi sampai dengan pukul 16.30 kuasa hukum dari Kiflan Zain Sutawidia itu masih mengurus berkas-berkas administrasi.
Untuk pelimpahan Kiflan Zen dari Polda Metro Jaya menuju ke Rutan Guntur.
Baiklah, Arief Kurniawan melaporkan langsung dari Polda Metro Jaya. Terima kasih.
Selain diperiksa sebagai tersangka dalam kasus dugaan makar,
Polisi juga memeriksa Mayjen TNI Purnawirawan Kivlan Zen berkaitan dengan laporan kepemilikan senjata.
Api ilegal.
Kasus tersebut sedang ditangani oleh Polda Metro Jaya.
Usai diperiksa sebagai tersangka makar di Bareskrim Polri.
Mayjen TNI Purnawirawan Kiflan Zen dijemput penyidik Kriminal Umum Polda Metro Jaya Rabu sore.
Kivlan dibawa ke Polda Metro Jaya untuk dimintai keterangan terkait dugaan kepemilikan senjata api ilegal.
Karopenmas Divisi Humas Mabes Polri Brigjen Dedi Prasetyo menyatakan,
Terkait perkara dugaan makar, polisi tengah mendalami apa yang dilakukan mantan kepala.
Sementara dalam kasus dugaan kepemilikan senjata api ilegal,
Masih menunggu hasil pemeriksaan penyidik.
Pertama yang ditangani oleh Bareskrim terkait menyangkut masalah tindak pidana makar. Ya, kemudian ada satu LP lagi yang saat ini sedang ditangani oleh Polda Metro Jaya terkait menyangkut masalah kepemilikan senjata api ilegal. Selesai nanti menyangkut masalah makar, ya, tidak menutup kemungkinan beliau nanti akan dimintain keterangan kembali oleh penyidik Polda Metro Jaya.
Kaitannya dengan Undang-Undang Darurat, ya, pasal 1 ayat 1 Undang-Undang Nomor 2 Darurat tahun.